Aku udah selesai.
Kamu dari tadi ngelamun terus loh, ada apa sih?
Gak ada apa-apa, aku gak apa-apa kok.
Gak salah, kamu gak salah.
Baru keluar dari rumah sakit juga.
Ya udah, gak usah nangis ya.
Udah ya. Jangan sedih lagi ya.
Gak salah kok.
Gak ada yang salah.
Kamu ingat nggak?
Sebentar lagi mau ada apa?
Ada sesuatu yang diulang terus setiap tahunnya.
Yang di mana insya Allah tahun ini kita bisa merayakannya sama-sama.
Kalau tahun kemarin kan kamu ngerayainnya sendirian.
Dan insya Allah kita bisa merayakan hari itu dengan kebahagiaan.

nangis terkawal ini udah ke tevepatan apa ibu
aku jatuh ini dia
Kok kamu tahu sih, Mas?
Waktu itu saya diam-diam ikutin kamu ke makam.
Insya Allah kita tahun ini bisa merayakannya sama-sama.
Udah, gak usah nangis.
Nanti air matanya habis.
Tadi kata Kiki Rena sama Mirna lagi makan di taman.
Dia shock juga, Mas.
Dia takut ngeliat mama.
Tadi.
Berapa lagi sisa duit gue ya?
Sial. Sisa segini doang.
Iman gue makin menipis.

Berisik tiap hari, oi.
Bisa diam nggak?
Benar, dia kan temannya Aldebaran.
Orang ini siapa ya? Kayaknya nggak asing.
Gak usah pakai marah-marah kayak gitu.
Yang namanya tetangga sama yang punya bayi, itu konsekuensinya.
Punya toleransi nggak lo? Hah?
Harusnya ibunya bisa dong tenangin anaknya.
Gak becus banget jadi.
Gue udah bilang kan, itu resikonya.
Kalau lo nggak seneng cari kontrakan lain.
Siapa ya orang itu?
rasanya gue pernah ngeliat dia

Ngapain teman Aldebaran ada di sini ya?
Dia ngenalin wajahku nggak ya?
Kayaknya enggak deh.
Waktu itu kan wajahku ketutup.
Dia pasti gak kenal.
Sekarang mau apa? Mau main sama merpati?
Mau?
Itu mama sama papa datang.
Ncus taruh piring dulu ya.
Kamu main sama merpatinya sama mama sama papa ya.
Misi Pak Bos.
Kenapa mukanya cemberut?
Kok Oma kayak gitu?
Aku takut oma kayak gitu.
Jadi tadi tuh Oma nggak sengaja pecahin piringnya.
Tapi aku takut, Pa.
Mama sama papa punya hadiah loh buat Rena.
Aja ya, nggak jadi.
Rata itu kejutan buat Rena, jadi nanti aja Rena taunya.
Aku penasaran, Ma.
Yang pasti Rena pasti seneng kok sama hadiahnya sama kejutannya.
Ya. Aku udah gak sabar pengen tahu, Mah.
Sebentar lagi, sebentar lagi ya.
Sabar dulu.
Bener dugaan gue.
Orang yang neror Aldebaran.
Gue pernah ngeliat lo di berita TV.
Keisha bisa tidur tenang juga.
Apaan sih, berisik banget.
Aduh, bangun deh Keisha, nanti nangis lagi.
Ini ada apaan sih ribut-ribut?
Kenapa dia ada di sini?
Lu berlagak mau laporin gue ke polisi. Oke, gue juga bakal laporin dia ke polisi.
Dia lebih parah dari gua.
Dia napi kan? Dia juga lagi dicari sama polisi. Rick, dia ini siapa sih, Rick?
Gimana kalau kita sama-sama tutup mulut demi keamanan bersama?
Gimana? Lu mau cewek itu masuk penjara?
Ricky itu siapa sih?
Asal lo bisa tutup mulut juga. Kalau lo ngeliat dia.
Pakai masker. Untung gue nggak jadi ketangkap. Tapi gue harus cari duit nih. Nggak bisa begini terus.
Teman-teman Neneng yang ada di sini tuh sekarang nggak seru. Diajak ngomong.
Pada nggak nyambung. Gimana sih? Emang paling bener tuh bestinya Neneng tuh cuman Elsa sama.
Jesse. Coba mereka masih.
Ada di sini. Pasti seru tuh hari-harinya Neneng.
Rupanya Neneng di sini. Dari tadi saya cariin kamu.
Dokter ngapain nyari Neneng?
Ah, Neneng tahu nih. Pasti jumpa pens kan?
Pending aja dok, pending. Bilang besok. Neneng lagi nggak mood.
Neneng, besok Neneng ke Jakarta ya, temenin Jessy.
Akhirnya Neneng ke Jakarta juga.
Naik pesawat jet pribadinya Neneng atau dijemput atau gimana?
Neneng mesti siap-siap dulu kali ya, Dok, packing.
Apa aja mesti Neneng bawa ke ibu kota.
Yaudah, Neneng packing dulu ya, Dok ya.
Pokoknya Neneng harus bawa baju-baju, sepatu, semuanya yang hits.
Cara packing yang cepat, tepat guna.
Masuk dong. Mau ikut gak sih ke Jakarta?
Nih, harus dibawa nih.
Ntar kan siapa tahu Neneng di Jakarta ditodong nyanyi.
Terus ada produser yang lihat.
Sekali dayung, dua tiga pulau terlampaui.
Sepatu di sana ntar sekalian deh.
Yang siap nih ke ibu kota.
Ganti baju dulu kali ya.
Semoga dengan terapi cerita ini.
Bella bisa cepat sadar.
Kamu masih ingat gak?
Waktu kita saling cerita.
Impian kamu tuh apa sih?
aku sih gak suka berhayal ya
Bahaya ya.
Bukan berhayal.
Maksud aku lebih cita-cita.
Kamu ada sesuatu cita-cita yang pengen buat kamu wujudin gak?
Oke, cita-cita aku setelah lulus S2.
Aku pengen kerja di perusahaan yang bagus.
Pengen punya karir yang bagus.
Aku akan jadi tulang punggung keluarga.
Terus aku pengen banget bahagiain orang tua aku.
Aku pengen banget punya yayasan di.
Jadi yayasan itu yang bantu anak-anak disabilitas.
Untuk wanita-wanita korban kekerasan.
Mulia banget impian kamu.
Pokoknya aku doain.
Semoga impian kamu terwujud ya.
Jalan lagi yuk. Yuk. Ayo.
Kamu pasti mampu.
Gapai impian kamu, Bel.
Kamu akan jadi orang hebat.
Lagi.
Gak usah pura-pura baik sama aku.
Gak usah pura-pura peduli sama aku di.
Kamu udah sama Catherine kan sekarang?
Kamu udah pacaran kan sama Catherine?
Tapi kamu punya hubungan sama Catherine.
Sampo aku udah rusak di.
Kamu gak pantas sama aku.
Kamu gak pantas sama aku.
Bel, Bel, Bel.
Kita punya kenangan.
Kenangan 7 tahun yang lalu.
Sekarang udah enggak kayak gitu lagi.
Tapi itu kenyataannya.

Kamu dengar saya, Bel?
Barusan saya udah lakuin.
Terapi cerita ke Bella.
Tapi Bella belum sadar juga, Om.
Dia malah nangis.
Apa ada kenangan yang indah setelah Bella mengalami pemerkosaan itu, Om?
Ya mungkin bisa diceritain ke Bella dan membuat Bella senang.
Kayak nggak ada.
Semenjak kejadian itu.
Dia terpukul banget.
Dan gak ada apa-apa lagi yang bisa bikin dia tersenyum.
Bahkan tertawa sekalipun.
Kalaupun ada yang bikin dia ketawa.
Itu dia sebenarnya.
Saya yakin dia lagi halusinasi sih.
Tapi kalau yang bener-bener ada yang bikin dia bahagia.
Teman-temannya Jessica yang di.
Tampaknya sih waktu dulu di sana.
Dia cukup akrab ya sama mereka.
Ya mudah-mudahan bisa ngebantu Jesse lah.
Ya semoga aja dengan adanya teman temannya Bella.
Bella bisa cepat sadar.
Dan bisa membantu mengumpulkan.
Ya, semangat Bella lagi.
Ya, makasih ya Ren.
Saya mau tanya.
Sampai kapan ya, Om?
Saya harus rahasiakan Bella.
Ke keluarga Pak Al.
Saya ngerasa bersalah.
Kalau harus terus terusan berbohong sama Pak Al.
Nanti ya kita bicarakan lagi ya, Ren ya.
Yang penting fokus utama kita sekarang adalah.
Ya udah kalau gitu.
Saya permisi, Om.
Ya, makasih ya.
Setelah semua yang terjadi pada Jesse.
Saya nggak akan membiarkan.
Rosa Alfahri hidup tenang.
Ini bunga dari kamu.
Kamu udah bikin aku senang mas.
Aku pengen nanya sesuatu sama kamu.
Apa udah bisa kamu ceritain dulu?
aku cemas banget sama mama

Aku masih belum berhak untuk tahu.
Aku bertanya-tanya terus, Mas.
Dan aku akhirnya penasaran.
Aku juga sempat buka ruang kerja kamu.
Dan aku coba untuk mencari tahu.
Dan pada akhirnya.
Karena aku nunggu untuk kamu yang cerita sendiri, Mas, sama.
Ada masalah di masa

Jadi ke trigger.
Cuman saya belum bisa cerita dulu ke kamu.
Waktu itu Al sempat telepon.

Al tanya tentang Mama Sofia.
Tentang kecelakaan 29.

Al tanya di rumah sakit mana.
Ya, Papa jawab di Abadi Hospital.
Apa ini ada hubungannya yang kamu tanya sama papa?
Tentang Abadi Hospital.
Papa cerita sama aku, Mas.
Kamu nanya, rumah sakit tempat mama dibawa setelah kecelakaan.
Apa ini ada hubungannya?
Enggak kok, enggak ada.
Nggak ada sama sekali malah.
Itu mama tuh tanya karena ada temennya yang nggak sadarkan diri.
Terus butuh ruang ICU.
Kebetulan Rumah Sakit Sejahtera sama Jakarta Hospital habis.
Terus mama sempat tanya, itu rumah sakitnya Mama Sofia dulu waktu dirawat di mana?
Ya saya keinget sama Papa Surya.
Jadi saya telepon waktu itu.
Ruangan kerja saya masih di kamar.
Nah, saya ke ruang kerja dulu ya, bentar.
Sebenarnya aku nggak percaya dengan penjelasan kamu, Mas.
Kayaknya kamu masih sembunyi sesuatu dari aku.
Ulang tahun Rena.

Nggak ada apa-apa, aku nggak apa-apa kok. Yuk, yuk kita pulang. Yuk. Lepaskan, lepaskan saya.
Itu rame-rame. Gak tahu, ayo coba.
Kita lihat dulu. Oh, lepaskan. Tanggung jawab. Saya tolong lepaskan. Lepaskan saya. Tunggu, tunggu, tunggu. Pak, ada apa ini, Pak? Ibu ini ketangkep habis nyuri.
Pak, lepaskan saya, Pak. Astagfirullah.
Pak, biar aku yang bayarin ya. Kasihan. Pak.
Tolong jangan ditangkap ya ibunya.
Saya akan bayar berapa yang ibu ini udah ambil.
Tolong ya, Pak ya.
Tolong jangan ditangkap ibunya.
Ini cukup nggak?
Sudah, lepasin dia.
Lepasin aja ya.
Terima kasih ya, Pak, Bu.
Saya tidak bisa membalas kebaikan Bapak dan Ibu.
Membalas kebaikan Bapak dan Ibu.
Makasih ya, Bu.
Nanti di jalan ya.
Terima kasih.
terima kasih bu
Gimana kalau Elsa juga diarak warga kalau sampai dia tertangkap?
Dari pagi sikap mama aneh.
Apa sih yang kamu pikirin, Ma?
Lubuk hati saya yang paling dalam, saya minta maaf atas apa yang telah diperbuat oleh suami saya. Karena suami saya, kecelakaan itu terjadi.
Kamu meninggalkan dunia ini dan tidak sempat bertemu bayi kamu, Andin.
Jadi sejak kapan?
Al sama mama tahu.
Kok gak ada yang cerita sama aku?
Kamu coba tutupin masalah ini sama aku.
Andin, Andin, Andin, tunggu. Tunggu penjelasan Mama, Andin.
Allah cuma mimpi.
Aku
ya allah saya akan memidahkan ya allah

Ya Allah.
Jadi kenyataan kalau Andin tahu kejadian sebenarnya.

Sampai jumpa.